Dia punya Nggak terlalu atletis kan.
Tarabastok, tolong dipromoin ya. Oh, Oh, sedap.
Dia bilang, ya udahlah santai, selama pelatihnya si Ko Riki mah percayain aja.